Ya, Anda melihat di layar kaca Anda, saudara, sudah berdatangan tim pemadam kebakaran.
Tetapi belum mendekat ke lokasi. Mereka masih bersiap karena memang seperti visual yang Anda saksikan di layar kaca Anda.
Dentuman ledakan, api begitu besar, asap membumbung tinggi ke langit atas dampak kebakaran.
Saat ini tim pemadam kebakaran masih terus bersiap diri, saudara, untuk memadamkan api.
Mereka belum menuju ke lokasi kebakaran, belum mendekat, karena memang seperti yang Anda saksikan di layar kaca Anda.
Dan Anda juga pasti mendengar bagaimana suara ledakan dentuman terdengar begitu kencang.
Kejadian dari jam berapa? Pas buka.
Kami juga mendengar warga yang berada dekat di lokasi wisata, saudara juga mendengar suara ledakan atau dentuman yang seperti Anda dengarkan di layar kaca Anda saat ini.
Bahwa beberapa warga di kota wisata sudah mulai dievakuasi, saudara.
Karena memang seperti visual yang Anda lihat barusan, Anda mendengar bagaimana suara teriakan kepanikan warga karena memang besarnya kobaran api.
Ya, saudara, kebakaran ini terjadi di gudang amunisi Yon Armed.
Dan kita saat ini sudah terhubung dengan Kadispenad Kristome.
Pak, apa yang bisa Anda laporkan terkait dengan kondisi Anda di sana?
Bagaimana sebenarnya kejelasan sehingga terjadi kebakaran?
Kita konfirmasi telah terjadi kebakaran gudang munisi daerah milik Kodam Jaya.
Pada tanggal 30 Maret 2024 sekira pukul 18.
Kebetulan bertempat di Kampung Parung Pinang, RT 01, RW 11, Dusun 06, Desa Ciangsana.
Jadi namanya itulah Gudang Munisi Daerah Kodam Jaya Jayakarta.
Sekitar sudah kita evakuasi dengan berkoordinasi dengan.
Kepala desa, kemudian RT, RW, dan Babinsa setempat.
Instansi-instansi terkait untuk membantu mengevakuasi, mengamankan masyarakat ke tempat yang lebih aman.
Saat ini masih terus terjadi kebakaran dan ledakan-ledakan.
Sehingga kita tidak memungkinkan untuk melakukan lebih dekat lagi ke gudang amunisi tersebut.
Karena untuk menghindari terjadinya korban-korban yang tidak kita inginkan.
Gitu ya. Jadi kami mohon untuk bersabar.
Apa kerugian yang kita derita, kemudian apa penyebab dari kebakaran ini sampai saat ini belum bisa kita sampaikan.
Dan masih akan kita teliti lebih lanjut.
Sekali lagi saya ingin memastikan, Pak.
Lokasi kebakaran ini terjadi di Bekasi ya, Pak?
Terjadinya bertempat di Kampung Parung Pinang, RT 01 RW 11 Dusun 06 Desa Ciangsana.
Gudang daerah Kodam Jaya. Kabupaten
Tadi ada di Parung Pinang, di kabupaten tepatnya.
Oke, kami akan kembali mencoba menghubungi narasumber kami yang telah bergabung bersama kami.
Saudara, tadi disampaikan bahwa kebakaran yang terjadi di gudang amunisi daerah Kodam Jaya.
Dan tadi juga disampaikan hingga saat ini sudah dilakukan evakuasi warga.
Bagaimana akan ada gotong royong untuk menyelamatkan warga.
Tetapi terkait dengan upaya pemadaman belum bisa dilakukan karena memang besarnya kobaran api.
Namun memang untuk tim pemadam kebakaran sudah ada di lokasi.
Tetapi tadi disampaikan sekali lagi bahwa proses pemadam kebakaran belum bisa dilakukan.
Dan suara ledakan masih terdengar.